Sebuah video tangkapan layar CCTV tengah viral di media sosial.
Dua pria yang tengah berboncengan sepeda motor metik.
Tiba-tiba mencegat sejumlah pengendara motor dan melakukan pembacokan secara brutal.
Aksi pembacokan brutal ini terjadi di Jalan Muhammad Yunus, Cicendo, Kota Bandung.
Pada Jumat pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Dilansir dari Detikcom.
Satu remaja lelaki mengalami luka bacok akibat ulah pelaku yang menggunakan senjata tajam.
Kapolsek Cicendo Kompol AA mengungkapkan bahwa pelaku melakukan aksinya.
Secara acak ke pengendara yang melintas.
Polisi pun membentuk tim gabungan untuk mengejar dan menangkap pelaku.
Yang kini meresahkan warga Kota Bandung.